Warga terdampak erupsi Gunung Semeru yang sempat mengungsi di posko pengungsian kembali ke rumah Selasa pagi untuk memeriksa kondisi rumah yang ditinggalkan.
Warga terdampak erupsi Gunung Semeru yang didominasi laki-laki ini kembali ke rumah masing-masing untuk memeriksa kondisi rumah mereka.
Sementara anak-anak, ibu-ibu dan lansia bertahan di posko pengungsian karena Gunung Semeru masih berstatus awas.
Para warga laki-laki ini akan kembali ke posko pengungsian saat malam hari. Rumah gimana, Pak? Informasinya? Ya kurang tahu saya, soalnya kemarin saya langsung lari sama orang-orang tua saya, langsung habis itu saya pulang ke Danurejo. Pagi ini mau dicek.